Anda kembali menyaksikan Breaking News Kompas TV Pantauan Arus Balik Lebaran 2024.
Arus lalu lintas di gerbang tol Cikampek Utama padat merayap di kedua jalur.
Diprediksi akan ada 180 ribu lebih kendaraan yang balik ke arah Jakarta pada Senin malam.
Lebih dari 45.000 kendaraan melintas melalui gerbang tol Cikampek Utama mengarah ke Jakarta.
Kepadatan telah terjadi sejak pada Minggu malam dan diprediksi masih akan berlangsung hingga Selasa.
Penguraian di beberapa area terus dilakukan petugas serta memaksimalkan bantuan kepada kendaraan yang terhambat agar dapat mengurai kemacetan.
Dan untuk mengetahui informasi seputar arus balik di Karawang, kita bergabung bersama Adi Wahadi, jurnalis Kompas TV di arteri Karawang, Jawa Barat.
Selamat pagi Adi, bagaimana situasi arus balik di arteri pagi ini?
Fajri dan juga saudara, pantauan langsung kondisi terkini di jalur arteri Karawang.
Sejak tadi malam hingga saat ini, kepadatan arus lintas kendaraan yang datang dari arah Cirebon menuju Jakarta masih terpantau padat.
Padat ini cukup panjang, yakni mulai dari wilayah Cikampek, Dawuan hingga wilayah Jalan Layang Lari atau sepanjang hampir 10 km.
Dan saya bisa tunjukkan langsung bagaimana situasi dan kondisi arus lalu lintas.
Di jalur arteri Kabupaten Karawang ini, dan kondisi saat ini adalah kondisi real bagaimana kepadatan kendaraan di jalur arteri ini masih cukup panjang dan terjadi.
Sejak hari Minggu dan ini memasuki hari ketiga dengan kondisi jalan yang berjalan dengan kecepatan rendah dan cukup padat.
Dan kondisi ini terjadi imbas dari peningkatan jumlah kendaraan arus balik.
Kendaraan pemudik yang akan kembali ke Jakarta yang mengalami peningkatan cukup signifikan dalam 3 hari terakhir ini.
Dari pantauan saat ini, kepadatan-kepadatan ini juga disebabkan oleh adanya kendaraan-kendaraan berat serta kendaraan operasional pabrik yang sudah mulai beroperasi.
Sehingga kepadatan yang terjadi di jalur arteri ini semakin parah dan semakin panjang.
Fajri dan juga saudara mengantisipasi segala bentuk.
Kepadatan atau potensi kemacetan yang terjadi, pihak kepolisian sudah beberapa hari lalu telah melakukan antisipasi.
Agar kemudian arus lintas di jalur arteri ini tetap bisa berjalan dan lancar meskipun kondisinya cukup padat.
Rekayasa lalu lintas atau pengaturan lalu lintas yang dilakukan oleh Polres Karawang terkait atau terhadap jalur arteri ini adalah dengan menutup sejumlah persimpangan dan putaran arah.

Waktu lalu yang berfungsi menghindari pertemuan arus atau crossing kendaraan dari sejumlah arah.
Dan saat ini meskipun sudah dilakukan rekayasa lalu lintas, namun kepadatan masih tetap terjadi.
Dan ini disebabkan oleh peningkatan jumlah kendaraan yang terus terjadi dalam 3 hari terakhir ini.
Tepatnya sejak hari Minggu dan terus terjadi hingga hari Senin.
Atau hari Selasa pagi ini.
Fajri dan juga saudara, peningkatan jumlah kendaraan terjadi seiring dengan tingginya lonjakan atau kendaraan-kendaraan yang datang dari arah Cirebon, Jawa Barat, pun Jawa Tengah serta Jawa Timur.
Yang terjadi karena hari ini sebenarnya sudah memasuki aktif kerja.
Sehingga mereka para karyawan khususnya serta para pekerja harus melakukan perjalanan kembali ke.
Daerah kota tujuan untuk masuk kerja atau aktivitas-aktivitas lainnya.
Sehingga mau tidak mau mereka harus berjuang melawan seputar kepadatan atau titik kepadatan.
Agar kemudian sampai tepat hari ini untuk melakukan aktivitas seperti biasa.
Memang ada kebijakan dari Kementerian Dalam Negeri terkait ASN yang bisa WFH dalam waktu 2 hari ini.
Diharapkan bisa menjadi solusi atau pemecah kepadatan arus balik yang terjadi sejak kemarin hingga hari ini.
Dan fakta saat ini memang kepadatan yang terjadi di jalur arteri maupun jalur tol cukup padat.
Dan kepadatan ini menyebabkan laju kendaraan kendaraan pemudik ini hanya mampu berjalan dengan kecepatan sangat rendah atau sangat cepat.
Yakni dengan kecepatan antara 10 hingga 20.
Sebenarnya Satlantas Polres Karawang ini telah menyiapkan jalur alternatif untuk menghindari beban kepadatan jalur arteri menuju Jakarta ini.
Jalur alternatif sepanjang 39 km tersebut disiapkan sejak arus mudik atau arus balik ini berlangsung.
Dan sejumlah fasilitas sepanjang jalur tersebut sudah disiapkan.
Namun demikian, banyak warga yang tidak mengetahui bahwa ada Al.
Alternatif yang cukup ramai, artinya cukup baik dibandingkan dengan kondisi kepadatan saat ini.
Jalur tersebut berada di wilayah perbatasan Karawang Subang, masuk melalui wilayah Cikalong.
Kemudian nanti pengemudik akan keluar di wilayah Lamaran atau wilayah Karawang Kota.
Dan pantauan kami sebenarnya jalur alternatif tersebut sudah disiapkan secara baik dan secara matang dengan memperbaiki kondisi struktur jalan, infrastrukturnya.
Kemudian pihak kepolisian juga telah membangun sejumlah posko-posko untuk pengamanan dan kenyamanan bagi para pemudik.
Namun demikian, jalur tersebut sayang sekali tidak digunakan oleh para pemudik dan para pemudik lebih memilih menggunakan jalur arteri ini meskipun saat ini kondisinya cukup padat dan menyebabkan kendaraan-kendaraan yang melintas ini tersendat.
Selain itu, kepadatan yang terjadi di jalur arteri Karawang ini selain disebabkan oleh peningkatan jumlah kendaraan para pemudik.
Juga pantauan kami sejak kemarin hingga saat ini kendaraan berat roda sumbu 3 yang sudah mulai aktif masuk di jalur ini juga memperparah kepadatan yang terjadi di jalur arteri ini.
Ini semakin parah, Fajri.
Terima kasih Adi Wahadi yang sudah melaporkan langsung dari jalur arteri, di mana saat ini memang masih terjadi kepadatan.
Sebenarnya dari pihak petugas pun sudah menyiagakan jalur alternatif, tapi nampaknya tidak dimanfaatkan oleh para pengendara.
Terima kasih Adi Wahadi yang melaporkan langsung dari jalur arteri Jawa Barat.